Arloji yang tersihir.
Ini adalah kisah tentang Fanny yang sangat berbakat.
Namun sangat tidak tepat waktu dan bahkan sedikit sombong.
Menurutmu, siapa yang kau panggil tidak tepat waktu dan sombong?
Aku tidak suka itu.
Nah, Fanny, bukankah kau seharusnya bertemu dengan ayahmu di balai kota setengah jam yang lalu?
Itu tidak masalah, dia akan menungguku.
Tidak banyak ayah yang memiliki anak perempuan seperti aku.
Penyanyi terhebat di seluruh negara bagian ini.
Bahkan pangeran mengundang aku untuk bernyanyi di istana besok.
Dan kau berkata kau tidak sombong?
Tidak sama sekali. Pergilah, biarkan aku berpakaian.
Nah, pemirsa, itulah Fanny.
Dan mungkin yang terbaik adalah meninggalkannya sekarang.
Dan pergi menemui ayahnya.
Tuan Emerson, di mana Nyonya Emerson?
Dia seharusnya ada di sini setidaknya 30 menit yang lalu.
Gubernur telah tiba.
Aku khawatir jika dia tidak ada di sini.
Kita harus mulai tanpa lagu pembukanya.
Dan itu akan mengganggu segalanya.
Oh, Tuan Brooks, aku yakin dia sedang dalam perjalanan.
Kau seharusnya mengirim pelatihnya.
Ya, sudah kulakukan satu jam yang lalu.
Oh, ayah, aku sangat menyesal.
Fanny, lihatlah jamnya.
Aku sangat menyesal. Gubernur ada di sini.
Betapa mengerikannya aku terlambat begini.
Aku sangat berharap aku bisa membuatmu bangga malam ini, Ayah.
Ya, tentu saja.
Kau akan begitu, sayang.
Seperti biasa, Fanny bernyanyi dengan indah.
Semua orang memujinya.
Dan juga memuji suara indahnya.
Dia adalah bintang yang luar biasa.
Dan saat dia keluar, seseorang bertemu dengannya.
Kami dari Yayasan Penolong Anak.
Dan kami ingin mengadakan acara amal.
Dan kami ingin kau bernyanyi untuk itu.
Bisa kita bertemu.
Tapi aku sangat lelah sekarang ini.
Ya, besok dia tampil di istana.
Dan ibu baptisnya akan datang menemuinya.
Bisakah kau datang lusa pada jam 2 siang?
Oh, tentu saja, Tuan.
Terima kasih banyak, Tuan.
Memang benar keesokan harinya.
Ibu baptis Fanny akan datang untuk makan siang bersama dengan Fanny.
Sekarang dia disebut Peri Prom karena dia sangat tepat waktu.
Kalau dia berkata dia akan datang jam 12.
Maka dia akan datang tidak terlambat 10 menit.
Bukan 10 menit lebih awal, tapi tepat di titik jam 12.
Jadi pada jam 12 tepat, Peri Prom membunyikan bel rumah Fanny.
Aku harap Fanny yang membuka pintu.
Di mana dia?
Dia tidak ada.
Tapi aku yakin dia sedang dalam perjalanan.
Jadi buatlah dirimu nyaman di sini.
Tapi tentu saja Fani tidak ada di sana.
Dia berada di tempat temannya dan mencoba gaun baru temannya.
Saat dia pulang, waktu sudah menunjukkan pukul 2 siang.
Oh, Ibu Baptis.
Aku sangat, sangat, sangat menyesal datang terlambat.
Aku tertidur menunggumu di sini.
Dan sisanya membuatku baik.
Tapi sekarang aku kelaparan.
Oh, tentu saja.
Mereka makan siang empat macam yang rumit.
Dan bersantai di lounge dengan secangkir kopi.
Ketika ayah Fanny masuk dengan perasaan kesal.
Ya ampun, Fanny, kenapa kau belum siap?
Belum siap apa, Ayah?
Kau akan membuatku malu begitu parah hari ini.
apa kau tidak ingat
Apa kau tidak ingat?
Kita seharusnya berada di istana pada jam 4.
Dan sekarang sudah waktunya.
Aku sudah bilang agar siap pada jam 3.
Sekarang kau tidak akan pernah tepat waktu.
Dia lupa karena dia telah menghabiskan waktunya dengan aku.
Beri aku waktu sebentar.
Oh, ini dia.
Bukankah dia terlihat sangat mempesona?
Tapi tunggu sebentar dulu.
Hadiah untuk anak baptisku.
Ini jam tangan.
Ini akan membantumu menjaga waktu untuk semua janjimu.
Pergilah sekarang dan pastikan untuk kembali pukul 10.
Kau belum cukup umur untuk keluar lebih dari waktu itu.
Tentu saja, Ibu Baptis.
Terima kasih banyak atas hadiahnya.
Dan Fanny tampil dengan cemerlang.
Pangeran dan semua tamu kerajaan.
Mengagumi suara indah yang dimiliki oleh Fanny.
Jam menunjukkan pukul 10.
Dan saat itu terjadi.
Arloji di sekitar leher Fanny mulai berdetak dengan cepat.
Oh, aku harus pergi dulu, Yang Mulia.
Dan Fanny harus pergi tepat waktu.
Sehingga saat mereka pulang dengan kereta.
Dia berjanji padanya.
Sehingga aku ingin membelikanmu gelang zamrut yang sangat kau inginkan.
Oh, terima kasih, Ayah.
Dan itu sudah diputuskan.
Besok kita akan berbelanja.
Pertama, kita pergi ke toko perhiasan pada pukul 10.
Kemudian kita pergi ke butik pada pukul 11.
Di mana kau bisa mendapatkan beberapa gaun baru.
Dan kemudian pada pukul 12 kita makan siang di Trebules.
Kau ada rapat jam.
Dua untuk acara amal, bukan?
Dan kemudian pada pukul 7.
Penampilanmu di auditorium besar dengan makan malam selanjutnya.
Dan pada pukul 10 kita harus mencapai stasiun.
Nenekmu akan datang.
Ingat, dia akan sangat senang jika kau pergi untuk menjemputnya.
Aku tidak sabar untuk bisa memulainya besok.
Lalu, keesokan paginya.
Mereka sampai di toko perhiasan pada pukul 10.
Sesampai di sana, Fani begitu terpesona dengan semua berlian, rubi, dan permata.
Sehingga dia pikir dia bisa menghabiskan waktu sepanjang hari di sana.
Tapi Arloji tidak mengizinkannya.
Pukul 11, arloji itu berdetak.
Ayah, bisakah kau tolong keluarkan arloji ini dari toko?
Ya, baiklah.
Suara macam apa itu?
Sungguh suara yang mengerikan.
Aku tidak tahan berada di sini.
Fanny, ambil kembali arlojimu dan ayo kita pergi.
Ayo pergi dari sini.
Jadi, meskipun dia tidak mau.
Fanny harus memenuhi janjinya di pagi hari.
Tapi ketika dia sampai di rumah, dia meletakkan arloji itu di loteng.
Dan membaringkan dirinya untuk istirahat sore hari.
Kalau ada yang datang memanggilku, beritahu mereka kalau aku sedang istirahat dan aku tidak mau bertemu dengan mereka.
Pada pukul 2, orang-orang dari Yayasan Amal Anak membunyikan bel rumahnya.
Kami di sini untuk bertemu dengan Nona Emerson.
Ya, dia sedang beristirahat.
Dia tidak bisa bertemu sekarang.
Ada apa ini?
Nona, apa yang terjadi?
Ada sesuatu yang membentur atap.
Orang dari Yayasan Amal ada di sini?
Katakan pada mereka aku akan keluar sebentar lagi.
Dan Fanny harus menemui mereka.
Tapi dia tidak senang.
Dia bertekad untuk menyingkirkan arloji itu.
Jadi malam itu dalam perjalanan ke penampilannya di auditorium besar.

Menghentikan kereta dan melemparkan arloji itu ke dalam selokan.
Jauh, sangat jauh dari auditorium.
Dia bernyanyi dengan indah lagi.
Dan semua orang memujinya.
Kau bernyanyi indah sekali, sayangku.
Bergabunglah dengan kami untuk makan malam.
Fanny, ini hampir jam 10.
Kita harus berangkat ke stasiun.
Biarkan supirnya pergi menjemput nenek.
Aku ingin tinggal di sini lebih lama lagi.
Pada saat sekarang ini?
Apakah itu arlojinya?
Aku rasa begitu.
Dan Fanny pergi ke selokan secepat yang dia bisa.
Tempat dia melempar arloji dan melepaskannya dari sana.
Dia mengambil batu dan baru saja akan menghancurkan arloji itu menjadi berkeping-keping ketika.

Ibu baptisnya muncul di hadapannya.
Dan badai petir berhenti.
Berusaha sebaik mungkin, sayang.
Kau tidak akan bisa melepaskan arloji itu.
Satu-satunya harapanmu untuk menjaga agar arloji itu tidak mempermalukanmu.
Adalah dengan menghormati waktu.
Dan memenuhi semua janjimu.
Seperti yang seharusnya dilakukan oleh seorang dewasa yang bisa diandalkan.
Ibu Baptis, maaf.
Aku sangat menyesal.
Hmm?
Nenekmu pasti sedang menunggumu.
Fanny pergi ke stasiun dan neneknya sangat senang melihatnya.
Dia sangat bahagia sampai meneteskan air mata.
Sayangku, nenek sangat senang kau datang untuk menjemput nenek.
Nenek. Lihat.
Akan sangat kecewa jika kau tidak menjemputnya.
Aku senang aku melakukannya.
Apa kau setuju denganku sekarang?
Kau itu tidak tepat waktu dan sombong.
Baiklah, kau benar tentang aku.
Nah, tebak apa?
Fanny, kau menjadi orang yang lebih baik.
Jadi sebagai hadiah.
Aku akan memberikan akhir yang bahagia.
Perlahan, saat Arloji memaksanya untuk menepati janjinya.
Fanny mulai menyadari kegembiraan dalam melakukan tugasnya dengan baik.
Dan juga tepat waktu.
Semua orang bahagia.
Dan melihat mereka bahagia.
Dia merasa jauh lebih indah daripada sebelumnya.
Saat dia tidak tepat waktu.
Dan juga sombong.
Arloji tidak pernah harus memiliki untuk memaksa Fanny tepat waktu.